Kabupaten Bandung membuat warga mengungsi dan sebagian warga mengungsi ke sejumlah fasilitas umum.
Seperti masjid, kantor kecamatan, dan juga gedung olahraga.
Para pengungsi juga mengeluhkan matinya listrik.
Membawa pakaian seadanya dan harus tidur beralaskan tikar.
Menjadi gambaran para pengungsi banjir Kabupaten Bandung di pengungsian darurat ini.
Masjid Besar Asyofi di daerah Dayeuhkolot ini menjadi salah satu tempat pengungsian.
Bagi ratusan warga Dayeuhkolot yang ingin mengungsi dari banjir.
Mereka terpaksa mengungsi karena tidak memungkinkan untuk bertahan.
Hal ini karena ketinggian air lebih tinggi dari banjir sebelumnya.
Jam 2 malam air itu udah sampai ke rumah sepusar.
Terus kita pagi-pagi dah diamin aja, barangkali bisa bertahan gitu ya.
Aku tidur di kasur itu udah basah punggung aku.
Karena tidak ada listrik, warga pun kesulitan mendapatkan air bersih.
Jadi kalau mau buang air kecil harus pakai ember.
Jadi pakai air banjir ke bawah dulu ngambil air banjir.
Kalau untuk wudhu, untuk sholat juga kadang kita tayamum gitu jadinya.
Ya nggak ada air bersih jadinya gitu.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah masih belum memberikan bantuan hingga Minggu sore.
Bantuan yang sudah diberikan terus terang sampai titik sekarang belum ada bantuan yang kita berikan.
Karena kita masih melakukan evakuasi.
Namun demikian kami sudah membuka dapur umum bersama-sama dengan Dinas Sosial dan Tagana.
Yang dipusatkan di STT Telkom.
Banjir di Kabupaten Bandung menggenangi 12 kecamatan.
Mulai dari Cicalengka hingga Ketapang.
Sebanyak 5.900 kepala keluarga yang terdiri dari 29.000 orang terkena dampak banjir.
Di antaranya memilih mengungsi ke pengungsian darurat.
Rian Akhadiat, Bandung.